Wah, weekend ke mana nih?
Di rumah aja kan ya.
Ingat loh, masih masa pandemi.
Jadi ya kebanyakan di rumah aja deh.
Bareng sama keluarga.
Kalau buat saya ya, weekend itu biasanya kami cheating day.
Alias bebas makan makanan yang manis, cemilan-cemilan.
Daripada beli di luar nih.
Saya punya ide gimana kalau misalnya kita bikin dessert box sendiri di rumah.
Bahan-bahannya ternyata gampang banget ditemui, pemirsa.
Kita hanya butuh biskuit yang nanti akan kita bikin remah-remah.
Alias akan kita hancurkan, dicampur dengan bahan-bahan yang lain.
Yang pertama, karena saya di sini mau dessert box yang warnanya merah,
Jadi saya cari biskuit yang warnanya merah juga rasanya.
Jadi orang bilang red velvet gitu ya.
Di sini saya sudah beberapa biskuit.
Keping biskuit yang nanti akan saya hancurkan dengan bantuan zipper bag.
Dan juga ini nih untuk menggiling.
Bahan lainnya, lapisan lainnya selain biskuit.
Kita butuh campuran dari yogurt.
Saya di sini pakai yogurt yang rasanya strawberry.
Terus juga ada keju.
Di sini mungkin ada yang pakai selai keju.
Atau mungkin keju oles yang

Tapi yang paling penting bukan keju yang untuk diparut ya.
Bukan keju cheddar ya.
Tapi keju yang memang untuk dioles.
Selanjutnya ini juga ada whipped cream.
Tapi yang masih dalam bentuk bubuk.
Langsung aja dihancurkan.
Karena biasanya kalau untuk bikin cemilan yang terbuat dari biskuit yang dihancurkan.
Biasanya kan cuma dibikin bulet-bulet aja tuh ya kan.
Nah, di sini kita bikin dessert box.
Yang lagi kekinian.
Nah, saya rasa sudah cukup hancur ya.
Jadi nanti kita bisa padatkan di dalam wadahnya.
Kalau misalnya Anda mau pakai blender juga nggak masalah sih ya.
Akan lebih cepat dan juga lebih simpel.
Nah, langkah selanjutnya kita sisihkan dulu.
Biskuitnya untuk nanti kita susun.
Untuk lapisan yang berikutnya nih.
Saya akan mencampurkan yogurt, keju, dan bubuk whipped cream.
Yang pertama, saya masukkan dulu.

Kemudian kita masukkan kejunya.
Karena tekstur dari keju oles ini sangat padat.
Nah, diaduk-aduk terus pemirsa.
Sampai keju olesnya itu lebih tercampur ke yogurtnya.
Jadi teksturnya akan kental seperti ini nih ya.
Selanjutnya nih, bubuk whipped creamnya.
Di sini saya gunakan 100 gram bubuk whipped cream.
Tadi yogurtnya itu sekitar 250 ml.
Jadi kalau misalnya Anda beli yogurt yang botolan,
Ya segitu aja lah yang digunakan ya.
Selanjutnya kita masukkan ke dalam bubuk whipping creamnya.
Sedikit setengah dulu deh.
Nanti tekstur yang kita harapkan adalah sangat kental.
Kalau misalnya pemirsa pernah membeli dessert box,
Kan ada beberapa lapisannya tuh.
Nah, lapisan krimnya itu yang kita akan buat satu ini.
jadi kita akan buat satu ini
Nih, segini ya pemirsa ya.
Bubuk whipped cream, yogurt, dan kejunya.
Sudah tercampur rata.
Tapi belum selesai.
Kalau nggak punya piping bag,
Saya pernah sih pakai jalan tikus.
Kiloan.
Masukkan aja ke dalam plastik kiloannya.
Itu terus sama deh, ujungnya tinggal digunting.
Sebelum itu, kita tata dulu dong.
Biskuit yang tadi sudah saya hancurkan.
Kita langsung mulai untuk menata dalam box.
Saya bikinnya yang kecil aja kayak gini ya.
Kalau misalnya Anda punya wadah tahan.
Ataupun kedap udara yang plastik juga boleh.
Yang kaca juga boleh.
Atau yang bentuknya seperti toples kue juga boleh.
Oke, ini udah jadi.
Ini adalah lapisan menuju paling atas.
Ataupun menuju paling akhir.
Tambah topping stroberi.
Yeay, ini dia deh.
Jadi tuh lapisannya ya.
Kalau misalnya Anda coba.
Masukkan dulu ke dalam kulkas.
Supaya nanti terasa lebih dingin di mulut.
Langsung masukkan sendoknya.
Dari atas ke bawah.
Bikinan sendiri di rumah.
Untuk Anda sekeluarga.
Silahkan mencoba ya.
Kalau misalnya ketinggalan.
Apa aja bahan yang dibutuhkan?
Ini dia untuk Anda informasinya.